Kian melambungnya harga telur di pasaran membuat telur retak menjadi alternatif yang banyak diburu warga.
Namun pilihan ini ternyata berdampak bagi kesehatan.
Penjual biasanya menjual telur retak Rp2.000 hingga Rp5.000 per 6 butir telur.
Sementara telur utuh kini dijual Rp22.000 per kilo isi 16 butir.
Tak heran pembeli pun beralih ke telur retak.
Strategi pembelian telur retak seperti ini sudah berlangsung lama.
Tidak hanya di bulan Ramadan, namun juga di bulan biasa.
Penjual sengaja menyediakan jenis telur retak karena banyaknya permintaan yang kian tinggi menjelang Lebaran.
Memakan makanan yang diolah dari telur retak memiliki dampak buruk bagi kesehatan.
Yang paling bahaya adalah kalau proteinnya sudah tercemar juga dengan bakteri.
Di samping kualitas proteinnya sudah tidak baik.
Itu si pasien akan mengidap shock anafilaktik yang bisa mengganggu saluran pernafasan.